Street art atau seni jalanan kini tak lagi tabu bagi masyarakat perkotaan.
Mural maupun grafiti kini mampu menghidupkan dinding-dinding di sudut kota.
Gambar dan tulisan dalam seni ini membuatnya.
Dinding ini bercerita tentang nasionalisme.
Yang ini syarat kritik soal hukum.
Atau yang ini.
Mereka bukan sekedar gambar dan coretan, namun menjadi nafas di dinding jalanan kota.
Dinding yang menyimpan sejuta cerita.
Inilah Inside Indonesia.

psikopat ter announcer
Ketika mural dan grafiti menjadi bagian dalam street art atau seni jalanan.
Dinding-dinding di sudut kota seakan menjadi etalase seni.
Di Indonesia, karya seni jenis ini telah eksis jauh sebelum kemerdekaan pada tahun 1945.
Di mana street art banyak digunakan oleh para pejuang untuk menyebarkan semangat juang kepada masyarakat.
Cikal bakalnya sejak peradaban Purbakala.
Kalau ingin menarik jauh sekali gitu kan.
Ada di daerah Maros misalnya, ada di Gua Leang-Leang.
Itu banyak karya-karya yang memakai area dinding gua menjadi bagian dari ekspresi manusia purba pada waktu itu.
Dan itu hitungannya ribuan tahun yang lalu.
Artinya kita bisa menganggap bahwa itu cikal bakal dari kerja visual.

Adanya kelas-kelas sosial menimbulkan kesulitan bagi masyarakat golongan tertentu untuk mengekspresikan kegiatan seninya.
Sebagian kaum urban menggunakan sarana yang tersedia di lingkungan sekitarnya, yakni dinding.
Definisi bebasnya gitu ya. Jadi kalau street art itu karya yang didistribusikan di jalan, di area jalan.
Biasanya di area perkotaan itu banyak memakai ruang-ruang jalan di perkotaan.
Jadi nanti ada
Beragam jenis, ada poster, ada stensil, ada stiker, ada painting, ada macam-macam.
Jadi kota menjadi bagian penting dari distribusi gagasan tersebut.
Baik mural yang mengedepankan lukisan atau gambar.
Maupun grafiti yang lebih mengeksplorasi huruf atau tulisan.
Keduanya ditampilkan dengan komposisi warna yang mencolok.
Lalu, bagaimana masyarakat perkotaan menilai karya seni ini?
Kalau menurut saya sih saya setuju aja ya, Mas.
Karena itu juga salah satu cara untuk mengembangkan kreativitas.
Cuma memang ada batasannya, kita kayak harus tahu ada tempat-tempat yang memang boleh dan yang tidak.
Dan isinya pun juga harus pastinya harus membangun lah.
Saya silahkan nggak apa-apa kalau ada tempatnya, tapi kalau yang di jalan-jalan raya itu kurang setuju.
Karena sangat mengganggu pemandangan ya.
Biarpun itu bagi dia sebuah seni, tapi bagi kita itu menjadi jorok, kurang pantas, kurang rapi.
Kalau yang jelek ya saya tidak suka.
Kalau yang baik-baik itu suka.
Seperti apa yang baik itu, Pak?
Yogyakarta sebagai kota budaya banyak melahirkan seniman, termasuk di antaranya seniman jalanan.
Namun, sejalan dengan tata kota yang ada, pemerintah setempat hanya menyediakan beberapa ruang publik yang dapat digunakan sebagai media mural dan grafiti.
Kami melalui Dinas Pariwisata, melalui Dinas Kominfo itu juga memberikan ruang kepada masyarakat untuk pada tempat-tempat tertentu.
Namun sebaliknya tadi juga tolong juga jangan dimural tempat-tempat yang heritage di Jogja.
Rambu lalu lintas, wah dengan alasan murah rambu ya itu bukan. Ya.
Dan juga instalasi-instalasi pemerintah tentunya.
Tak hanya dinding-dinding utuh, dinding bangunan yang rusak ini pun tak lepas dari coretan para pelaku seni jalanan.
Biasanya, karya ini menunjukkan ketidakpuasan terhadap kondisi sosial yang mereka alami.
Kota itu kan warga.
Harganya itu sangat dinamis, lantas problemnya pun dinamis.
Kemudian ketika mural, street art, graffiti itu keluar, itu sebenarnya itu bagian dari deteksi bahwa kota sedang ngapain sebenarnya ini.
Artinya warta berita hari ini di perkotaan itu bisa menjadi bagian penting kalau melihat dari karya-karya itu.
Ya, tak dapat dimungkiri.
Seni jalanan kini menjadi coretan di dinding yang menyimpan banyak cerita.
Mural dan grafiti dipandang pembuatnya mampu menjadi media komunikasi subkultur yang tepat.
Apalagi karyanya eksis di ruang publik perkotaan.
Sebenarnya yang menarik adalah warga memiliki kotanya.
Tidak disuruh gitu kan, memiliki kotanya itu yang mahal.
Dan tinggal bagaimana misalnya penanggung jawab kota melihat itu sebagai apa.
Kalau misalnya menganggap itu sebagai sebuah investasi, sebenarnya warga sedang membuatkan galeri kota.
Kalau pengelola kota lebih santai melihatnya, lebih cerdik, itu menjadi investasi yang luar biasa.

Nah, ini dia Rolly, seniman jalanan yang sudah malang melintang di dunia.
Mural dan grafiti belasan tahun. Kali ini mau buat apa di sini? Oh, kali ini mau kolaborasi.
Sama teman-teman di sini ya mau buat semi organik ya, mural sama graffiti dan street art gitu aja.
Oke, kalau gitu kita lihat bagaimana Rolly dan teman-temannya membuat mural dan grafiti di dinding yang ini. Lanjut, Mas.
Dinding di salah satu jalan kota Yogyakarta ini akan menjadi media para seniman jalanan ini berekspresi.
Permukaan dinding yang sebelumnya tertutup gambar dan tulisan.
Ditutup kembali dengan menggunakan cat sebagai latar untuk menggambar. Mereka menyebutnya dengan
Bombing. Ya, bombing berarti menutup kembali dinding yang dipenuhi gambar atau tulisan dengan bentuk yang baru.
Berebut dinding adalah hal lumrah bagi mereka.
Sebenarnya kalau persoalan media atau tempat di mana untuk meluangkan ekspresi.
Menggambar di jalan. Sebenarnya kalau di Jogja itu nggak bakalan habis, Mas. Mungkin cuman.
Persoalannya akan bertambah pelakunya dan akan terjadi sebuah konflik ketika saling blok-blok.
Gitu, saling cross gitu. Ya. Apa yang dilakukan kalau seperti itu? Kalau yang akan dilakukan adalah.
Bagaimana saya sendiri atau teman-teman yang lain bisa saling menjaga scenes ini untuk tetap eksis dan bisa di.
Saling diskusi bersama.
Aku berada di sudut sisi dunia, di antara bumi yang berputar pada porosnya.
Menjawab semua tanya, pastikan berusaha. Lewati proses yang terjadi dalam realita.
Membuat mural itu berbagai macam cara. Ada yang memakai cat langsung.
Dicat, dilukis gitu kan, ada yang di scratch scratch gitu kan.
Ada yang pakai mozaik, ditempel-tempel.
Apa pun ditempel di semen kayak gitu. Tapi itu jarang dilakukan.
Karena apa? Karena lebih rumit. Lantas ada yang memakai teknik semen.
Langsung ada pewarnanya, langsung ditoreh-torehkan di dinding.
Supaya catnya lebih awet, kayak gitu, warnanya lebih menyatu. Itu pun sulit.
Tapi yang lebih banyak dilakukan sebenarnya melukis langsung dengan cat pabrikan.
Sebagian seniman jalanan menyuarakan pesan perlawanan melalui mural yang dibuatnya.
Namun, tak sedikit pula yang menciptakan coretan-coretan dinding karena hasrat yang berbeda.
Buat seneng-seneng aja, having fun di jalan, gambar terus.
Kalau tidak menggambar?
Kalau tidak menggambar rasanya kayak ada yang kurang aja.
Ya.
Ada pesan yang ingin disampaikan di setiap karyanya?
Sebenarnya pesannya kayak kalau kita harus gambar terus di jalan, kayak kalau di Jogja sendiri, kalau di Jogja nggak ada graffiti, kayaknya bukan Jogja deh.
Asal sendiri muncul karena ilegal ya Mas ya. Ilegal kan tidak ada izin perizinan khusus.
Kita tidak perlu izin ke mana mana atau yaitu rumah umum atau rumah milik orang.
Kita lakukan seperti halnya karakter saya ini, si Setsu sendiri, menceritakan tentang burung hantu yang sering keluar malam.
Targetnya apa? Ada pesan tersendiri?
Oh, tidak ada, Mas. Cuman lebih memunculkan karakter saya aja.
Ya, seiring perkembangan zaman, mural mampu menjadi saluran komunikasi subkultur.
Tak selamanya diciptakan untuk menyampaikan pesan tentang permasalahan dalam segala bidang.
Lebih dari itu, mereka berkarya untuk menjaga eksistensi di hadapan publik.
Artinya kalau semakin lama publik tahu siapakah pembuat dari karya itu, orang kan jadi paham.
Dan si senimannya sendiri akan membuat katakanlah persiapan-persiapan yang mandiri.
Artinya self censorship kalau mau dibilang seperti itu sudah dijalankan oleh si pembuat karya tersebut.
Kalau jelek malu kayak gitu kan. Kalau bagus banyak orang suka.
Ya gitu kritiknya begitu bisa jadi.
Dinding jalanan dijadikannya media ekspresi dan membentuk gaya komunikasi tersendiri di ruang publik.
Mahalnya biaya pembuatan karya seni jalanan bukan menjadi persoalan bagi mereka.
Mural yang dibuat pada sebidang dinding seluas 4 meter persegi saja bisa memerlukan biaya lebih dari Rp500.000.
Kepuasannya tuh lebih sebenarnya, Mas.
Nggak bisa diomongkan ya, Mas.
Tapi memang dari kepuasan ekspresi saya yang saya curahkan itu bagaimana bisa memprovokasi ruangnya.
Ada di ruang tersebut untuk orang bisa tahu dan orang bisa paham tentang apa yang saya buat.
Saya harap itu bisa mewakili ekspresi saya untuk saya omongkan di jalan gitu.
Bagi seniman-seniman jalanan di kota-kota besar, mural kini hadir tak sekadar aksi coret-coret semata.
Setiap karya mereka di dinding-dinding jalanan mampu membentuk gaya komunikasi berbeda.
Sementara masyarakat yang menjadi target perlu sudut pandang yang jelas ketika ingin memahami karya-karya mereka.

mereka harus mencari karya karya mereka yang mereka inginkan

Boleh dijelaskan apa yang ada di gambar ini?
Oh, yang di sini kolaborasi dari ini saya sendiri.
Ini yang di sini graffiti lebih ke teks.
Ya, tulisan inisial.
Yang di atas itu ada karakter.
Ya bentuknya. Burung bentuknya. Nah, kalau yang ini gambar apa nih, Mas Roli?
Kalau yang ini saya biasa sebut nocturnal fish gitu.
Dari karakter karena di matanya ada garis mata.
Nah, dari gambar yang sudah dibuat ini sebenarnya pesan apa yang ingin disampaikan oleh Mas Roli dan teman-teman kepada setiap yang melihatnya?
Membuat tempat ini lebih berwarna gitu aja daripada sebelumnya.
Jadi dinding yang tadinya memang tidak menarik jadi menarik.
Lebih menarik.
lebih menarik dengan adiknya
Grafiti dan mural seperti ini begitu.
Ya lebih ke collab combo gitu kan.
Karakter, graffiti, dan beberapa style gitu.
Mas Roni, seniman jalanan itu kebanyakan memang membuat karyanya itu di dinding pribadi milik orang lain begitu.
Pernah ada pengalaman khusus begitu, pernah dimarahi atau seperti apa?
Ya kalau dimarahin sering sih, Mas.
Seperti apa ceritanya dulu? Sama teman-teman.
Ya ceritanya biasa kalau kita ke gap gitu terus langsung, kalau nggak kita langsung cepat-cepat kemas-kemas lari.
Atau kalau enggak biasanya mereka sering.
Hapus, suruh ngapus.
Kita yang ngapus terus kalau enggak ya.
Langsung juga pernah? Diusir langsung.
tapi enggak pernah kapok
Karena juga udah sebagai profesi, Mas, ini.
Sampai usaha ini tak lagi kembali jadi sempurna. Dan aku hapus hari ini.
Sebagai bagian dari seni jalanan, mural dan grafiti dibuat oleh seniman pembuatnya dengan tujuan tertentu.
Namun bagaimana bila mural dan grafiti ini diaplikasikan pada dinding?

pada dinding di dalam ruangan
Eksistensi karya seni jalanan sebenarnya berpotensi menjadi karya seni yang komersil.
Mural dan grafiti semakin dikenal oleh berbagai kalangan.
Termasuk para pebisnis di perkotaan.
Salah satu restoran yang berlokasi di Jalan Prawirotaman 1 Yogyakarta ini misalnya.
Mural dan grafiti menghiasi hampir setiap sudut dinding restoran ini.
Mengangkat konsep industrial, restoran yang berdiri sejak tahun 2016 ini.
Mengaplikasikan mural dan grafiti sebagai salah satu dekorasi dinding ruangan.
Tujuan kami adalah membuat konsep ini untuk mendapat perhatian customer.
Untuk datang ke Move On, yang kedua bisa untuk spot foto.
Yang ketiga adalah bisa untuk membuat suasana lebih hidup bagi customer tersebut.
Yang keempat adalah bisa untuk media promo di sosial media.
mural dan grafiti
Ada.
Banyak seniman yang mengawali karirnya dengan grafiti.
Ardido Art Sandi salah satunya.
Pemuda kelahiran Bantul 25 Agustus 1987 yang akrab disapa Dido ini.
Mengawali karir sebagai seniman grafiti profesional mulai tahun 2010.
Ia hobi membuat grafiti saat berusia 15 tahun ketika duduk di bangku SMA.
Ia tahu betul sulitnya menyalurkan hobi membuat grafiti kala itu.
Graffiti kesulitan mungkin di pemilihan tempat.
Terus izin sama orang-orang yang mempunyai tempat gitu sih.
Cuman kesulitan di situ.
Sama dana juga nggak sedikit gitu lah, Mas.
Jadi harus nimbun dulu spray gitu untuk sebelum memulai graffiti gitu.
Wild style adalah jenis grafiti yang sering dibuat oleh.
Sebuah industri kreatif yang bergerak dalam usaha pembuatan kaos dan sablon.
Telah lama menjadi pelanggan setianya.
Sebagai seniman grafiti profesional,
Dido memasang tarif Rp250.000 untuk jasanya membuat grafiti.
Pada setiap meter persegi bidang dinding.
Karena ini kantor baru, jadi belum ada dekorasinya.
Saya lebih memilih ke grafitinya karena apa ya, selain desainnya juga menarik.
Dan lagi.
Naik daun aja sih.
Itu kalau hasilnya memuaskan.
Itu bisa dilihat ya, detailnya cukup dapet lah.
Tak ada patokan.
Berapa pundi-pundi rupiah yang mampu dikantongi Dido setiap bulannya?
Selama menjalani profesinya sebagai seniman grafiti profesional.
Lulusan seni lukis Institut Seni Indonesia Yogyakarta ini.
Terus memasarkan jasanya membuat grafiti melalui media sosial.
Kalau untuk menarik mungkin sebelumnya belum terpikirkan untuk itu.
Jadi menariknya ketika kita bisa menjadi profesional.
Jadi profesional dalam bekerja dan profesional dalam membuat grafiti.
Untuk orang, untuk klien.
Menjadi seniman grafiti profesional, sesekali Dido menyalurkan hobinya.
Dengan membuat grafiti di dinding jalanan kota.
Termasuk dinding-dinding rumah di sekitar tempat tinggalnya.
Di kawasan Suryodiningratan, Kecamatan Mantrijeron, Yogyakarta.
Dalam istilah seni, grafiti didefinisikan sebagai coretan-coretan pada dinding.
Yang menggunakan komposisi warna.
Garis, dan bentuk yang menuliskan kata, simbol, atau kalimat tertentu.
Grafiti juga bisa menjadi bahasa rahasia kelompok tertentu.
Karenanya, sebagian kalangan kerap sulit memahami arti tulisan dalam setiap karya seni ini.
Apalagi bentuk tulisan dibuat dengan menggunakan bentuk huruf yang artistik.
Buat aku itu seperti layaknya orang tuh piknik.
Jadi istilahnya piknik.
Jadi seperti refresh diri untuk dari kegiatan-kegiatan, dari rutinitas sehari-hari.
Grafiti juga bisa menjadi bahasa rahasia kelompok tertentu.
Karenanya, sebagian kalangan kerap sulit memahami arti tulisan.
Dalam setiap karya seni ini.
Apalagi bentuk tulisan dibuat dengan menggunakan bentuk huruf yang artistik.
Grafiti ini Jogja dengan tulisan Jogja.
Dengan background batik, Merapi, dan Tugu.
Dan nanti di sini akan saya tambahin tagline, yaitu stop klitih atau stop tawuran.
Harapan saya, pesan saya untuk
Remaja ataupun pelajar di Jogja agar cinta damai.
Seperti Yogyakarta yang berarti nyaman.
Sama seperti seniman jalanan lainnya.
Ardido tak lupa membubuhkan namanya dalam setiap karya grafiti yang dibuatnya.
Ini menandakan grafiti selesai dibuat.
Nama yang dibubuhkannya menjadi identitas penting.
Sehingga setiap orang yang melihatnya akan mengetahui siapa seniman pembuat karya ini.
Sudah selesai, Mas Dido.
Nah, sejatinya setiap seniman jalanan mengekspresikan karya seninya di dinding rumah atau aset milik pribadi harus mendapatkan izin sang pemilik.
Nah, sudah bersama saya Ibu Titu, ini adalah pemilik rumah ini.
Ibu Titu melihat grafiti yang sudah tertera di dinding rumah Ibu, seperti apa tanggapannya?
Indah, menarik, dan nggak bosan untuk melihatnya.
Ada perbedaan yang paling mencolok ketika sebelum dan sesudah ada grafiti ini?
Beda sekali, ada menyolok sekali.
Kalau dulu banyak anak-anak coret-coret yang tulisannya nggak karuan-karuan.
Sekarang dengan adanya Mas Dido ini bagus sekali.
Bu, ini kan kalau Ibu melihat grafiti ini, Ibu mendukung nggak kegiatan seniman jalanan untuk membuat karya seni seperti ini di dinding rumah begitu?
Karena yang membuat lebih indah.
Eksistensi street art atau seni jalanan tak lagi membuat dinding-dinding mati.
Seni jalanan yang kerap mengandung kritik pedas ini dibuat oleh para seniman jalanan tanpa mengesampingkan nilai estetika.
Mural dan grafiti yang menutupi wajah dinding ini menorehkan cerita-cerita di dinding yang tak akan tergerus zaman.
Tapi karena kenyamanan.
Estetika itu bisa berdasarkan perkembangan dari pola berpikir warga itu sendiri.
Jadi menjadi seniman pun di Jogja tidak sekolah selesai terus jadi seniman.
Masih aja diuji coba terus.
Karya yang ada di perkotaan selalu harus diuji cobakan terus.
Nanti ada orang yang tidak setuju.
Ada wali kota yang tidak paham.
Ada wali kota yang paham.
Kemudian ada wali kota yang super paham besok-besoknya gitu.
Yang hari ini kurang paham. Wujudkan mimpi, yakin semua terjadi. Wujudkan mimpi hari ini dan esok hari. Wujudkan mimpi, berjuang dan berusaha. Wujudkan mimpi hingga temukan jawabannya. Wujudkan mimpi, yakin semua terjadi. Wujudkan mimpi hari ini dan esok hari. Wujudkan mimpi, berjuang dan berusaha. Wujudkan mimpi.